Kita beralih ke informasi lainnya.
Sejak musim penghujan turun,
Air Sungai Bengawan Solo di Kabupaten Bojonegoro.
Berubah warna menjadi hitam.
Aliran sungai terpanjang di Pulau Jawa itu diduga
Tercemar limbah yang dibuang sembarangan.
Akibat pencemaran tersebut, banyak ikan yang mati.
Dalam beberapa hari terakhir ini.
Aliran air sungai Bengawan Solo di Desa Banjarsari,
Kabupaten Bojonegoro berubah warna menjadi hitam kecoklatan.
Tak hanya berubah warna.
Berbagai jenis ikan penghuni asli Bengawan Solo.
Juga banyak ditemukan mati.
Belum diketahui pasti penyebabnya.
Namun diduga ikan-ikan ini mati keracunan limbah.
Yang dibuang sembarangan ke sungai.
Selain membahayakan ekosistem,
Dugaan pencemaran ini juga bisa membahayakan bagi warga sekitar.
Karena aliran sungai biasa digunakan untuk memasak.
Dan kebutuhan warga lainnya.
Dengan kondisi seperti ini, Mas, apa Mas dampaknya, Mas?
Banyak ikan mati, itu warga banyak yang mencari.
Ini kira-kira limbah apa, Mas?
Gak tahu ya, itu mungkin efek dari bendungan gerak yang tertutup.
Warga berharap pemerintah segera mengambil tindakan.
Dan memberi sanksi kepada perusahaan.
Yang melakukan pembuangan limbah sembarangan.